Askara ya, bantuin Kiki juga.
Apa buat dibawa aja. Iya, Ziarah loh. Kak.
Aku butuh banget kontaknya Pak Amar Mahendra.
Please bantuin aku ya.
Sebenarnya bukannya kakak nggak mau bantu kamu.
Kakak tuh gak punya kontaknya juga, udah lama gak pernah berhubungan.
Gak pernah menjaga silaturahmi juga dengan Pak Amar.
Dulu pas kakak punya kasus sama dia.
Ya udah selesai diurus.
Udah kelar begitu aja.
Sekelas Pak Amar.
Ya kan gak mungkin lah.
Dan kakak minta sama kamu.
Lupain mengenai kasus kakak.
Kak, sini duduk, duduk.
Aku kamar bentar.
Kita istirahat yuk.
Kakak juga mau istirahat.
Pertama dari Catherine.
Mereka semua berusaha untuk menghubungi pengacara namanya Amar Mahendra.
Dan mereka berencana untuk menjadikan pengacara ini.
Untuk membela Nino.
Dan karena Catherine tahu aku kenal sama pengacara ini.
Catherine minta bantuan ke aku.
Kayaknya aku pernah denger deh.
Temen aku yang ada di rumah sakit.
Dokter juga kalau nggak salah.
Dia pernah pakai deh jasa Amar Mahendra itu.
Kalau nggak salah.
Julukannya tuh the Winners ya, bener?
Orangnya cerdas, pintar.
Hampir semua kasus dia tangani, dia pasti menang.
Dan karena dari Nino dan aku dapat info dari Catherine juga.
Mereka berusaha menghubungi dan tidak ada respon sama sekali.
Catherine minta bantuan ke aku.
Untuk mencoba hubungin ke pengacara tersebut.
Dan satu hal.
Aku mau jujur sama kamu.
Dulu banget, dulu banget, udah lama banget, sayang.
Aku pernah ada masalah.
Aku pernah ada kasus.
Yang seharusnya aku salah.
Tapi aku jadi benar.
Aku jadi menang.
Karena di handle sama pengacara tersebut.
Tanya mengenai masalah ini ya.
Karena aku udah gak mau ingat sama sekali.
Aku udah ngelupain semuanya.
Tapi kamu gak pernah cerita loh sama aku.
Kalau kamu pernah pakai jasa pengacara dia.
Berarti kan kasus kamu berat banget.
Iya, memang kasus berat banget, sayang.
Itu semua udah lewat.
Itu benar-benar masa muda aku yang benar-benar emosinya nggak stabil.
Masih mikir aku orang yang paling benar.
Dan aku tahu aku salah.
Jadi beneran gak mau cerita sama aku?
Karena menurut aku nggak penting.
Nino hebat banget dong kalau dia sampai.
Bisa pakai jasa pengacaranya Amar Mahendra.
Emangnya buat kasus apa sih?
Cuman yang jelas tadi.
Sepertinya arahnya ke sana.
Malam.
Kalau boleh jujur ya.
Siapa pun yang berhadapan dengan Amar Mahendra.
Yang benar bisa jadi salah.
Yang salah bisa jadi benar.
Semua bisa diputar balik.
Dan kalau orang itu benar, bisa makin benar.
Saya nggak akan melepaskan Reina.
saya akan berusaha untuk mengambil reyna
Saya akan berusaha.

Nah.
Kamu yang membuat saya seperti ini, Din.
Emang dia punya hak ya?
Udah, tahan emosi, jangan kepancing.
Gimana aku gak emosi, Mas?
Terus dia bilang.
Aku yang bikin dia jadi kayak gini.
Udah, gak usah dimasukin hati.
Gak usah dipikirin omongannya dia.
Kalau kata orang dulu bilang.
Yang waras ngalah.
udah biarin aja
gak usah dimasukin hati
Aja, gak usah dimasukin hati.
Mungkin aja dia emosi karena dilarang ketemu sama Rena.
Makanya dia ngomong kayak begitu.
Udah ya.
Tapi dia keterlaluan.
Dia udah terlalu egois, Mas.
Dia mentingin diri dia sendiri.
Dia keras kepala.
Laki-laki macam apa dia?
Kalau memang nanti dia bertindak.
Saya yang turun tangan.
Saya turun tangan.
Penting.
Terus kalau kita masih ngelakuin seperti ini.
Dia gimana kelakuannya?
Akan makin lebih parah.
Udah deh, gak usah terlalu dipikirin deh.
Jadi nambah beban pikiran, Din.
Tuh kan sekarang jadi nangis.
Udah, kamu tenangin Askara dulu mungkin.
Mungkin mau nyusu dia.
Jangan dipakai dulu.
Saya tinggal ke kamar Rena dulu ya.
Ngapain mikirin dia?
Dia aja gak mikirin kita.
Cat lagi ya tangannya ya.
Yang pink ya, yang pink.
Coba kamu sendiri.
Ancus juga dong.
Yes.
ya sudah dulu
Ah.
Tangannya Rena aja nanti kalau pakai tangannya.
Terus ini lagi.
Di jari-jarinya ya.
Eh, Pak Bos.
Wah, bagus banget gambarnya.
Wah, gambarnya bagus sekali.
Apa tuh? Tangan papa kan gede. Nanti catnya habis. Kan tangan aku kecil. Tangan Rena kecil. Masa sih? Ya.
Beliin lagi. Ya, boleh ya ikut ya? Boleh. Ya udah, coba Papa diajarin. Tadi gimana diajarin Jus? Tangan. Oles-oles ini. Oh, dioles-oles sini, sini Papa yang oles-oles.
ada tapi ada tapi ada tapi nya apa tuh

Pak, saya minta tolong tunggu sebentar ya, Pak ya. Baik, Pak.
Untung gue mampir ke parkiran lapas, tempat mobil gue tinggal kemarin. Jadi gue bisa ambil.
Tas susu ini. Nino pasti tahu dong tas ini. Cuma mau balikin tas ini kono.
Perlakuan kamu tadi benar-benar keterlaluan, Din.
Bisa-bisanya kamu ngelarang aku ketemu dengan Rena.
Padahal aku yakin banget.
Rena itu udah nunggu aku untuk ngasih chat itu.
Aku hanya ketemu sebentar aja.
Cuma buat ngasih.
Mendadak bikin peraturan aneh.
Apa mama sama papa udah balik dari Bandung?
Ricky berhenti! Ricky!
Ninggalin tas tempat susunya Keisha di sini.
Sebelumnya dia nelfon.
Sekarang tiba-tiba bawa tempat susunya Keisha ke rumah.
Bukannya tempat susu Keisha itu ada sama.
Papa Surya sama Mama Sarah ya?
Apa yang ingin disampaikan si Ricky ya?
Aku coba hubungi nanti.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak. Maaf aku nelfon malam-malam, Pak.
Keisha udah tidur, Pa.
Nggak apa-apa, ini papa sama mama masih di ruang tamu kok. Keisha udah tidur di kamar.
Cuma kangen Keisha aja, Pa.
Yaudah, Papa juga mesti istirahat kan, jadi aku telepon lagi besok, Pak. Makasih, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Keisha ada sama papa.
Papa kelihatan tenang kok.
Tapi kenapa tas ini bisa ada sama Ricky ya?
Gak mungkin juga Keisha ada sama Ricky.
Aku coba ke rumah papa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ngantuk dia langsung.
Maaf aku nggak ngabarin kemari, Pak. Tapi.
Sama.

Ninggalin tas ini di rumahku.

lu dari mana aja sih kok lama banget
Mereka ini pasti dibayar buat ngawasin gue 24 jam. Ah.
Gak penting banget sih.
Tolong bilang ke bos lo ya, jangan pernah ikut campur urusan gue.
Dan lo bilang juga sama dia, lo suruh anak buahnya mundur dan berhenti ngikutin gue.
Maaf, itu bukan ranah saya untuk bicara sama Pak Al.
Yaudah kalau nggak gini aja.
Lo bilang sama dia, kalau dia masih nekat, gue.
Jangan ancam Pak Al seperti itu.
Dan harusnya Anda tahu dengan siapa Anda berhadapan.
Nino dan Al sepertinya sama-sama.
Harus diberi pemahaman nih.
Dia pikir gue orangnya lemah apa?
Gak ada bedanya juga si Randy sama bosnya.
Nyokap lo kan selalu sendirian di apartemen.
Jadi sebenarnya ada apa, Pak?
Papa dan Mama mau minta maaf sama kamu.
Ada yang belum kami ceritakan ke kamu, Nok.
Sebetulnya dari kemarin, tadi malam Papa mau ngomong sama kamu.
Tapi kamu keburu matiin teleponnya.
Jadi papa pikir mau hari ini.
Karena papa mau semuanya tenang.
Keisha juga baik-baik aja kan?
Keisha baik baik aja.
Emangnya Keisha kenapa?
Jadi 2 hari yang lalu.
Dan di sana Keisha diambil.
Keisha diculik dari sekolah.
Kantornya tanpa sepengetahuan papa.
Siapa yang culik Keisha, Pak?
Waktu Papa cek di CCTV, ternyata yang mengambil Keisha, yang menculik Keisha.
Dia mengambil Keisha pada saat kami lagi lengah.
Keisha pergi dari Coffee City.
Kenapa bisa begitu, Pak?
Tuh kan, Nino pasti berpikir yang aneh-aneh.
Dan nantinya jadi nyambung ke Elsa.
Elsa lagi yang jadi korbannya.
Karena dia menganggap.
keisha adalah anaknya
Apa?
keisha adalah anaknya
Ya.
Keisha adalah anaknya.
keisha adalah anaknya
keisha adalah anaknya
keisha adalah anaknya
Jadi Ricky berpikir.
Kalau Keisha itu anaknya dia, Pak.
Apa pemicunya bikin dia berpikir?
Kalau Keisha itu anaknya dia, Pak.
Gak tahu, No.
Mama juga gak ngerti.
Makanya Ricky jadi selalu mendekati Keisha.
Tapi apa pun itu.
Yang dilakukan Ricky.
Ya itulah, No.
Alasannya kenapa mama sama papa.
Gak cerita sama kamu.
Bukannya kami mau menutup-nutupi dari kamu.
Tapi memang kami cuma ingin.
Semuanya itu tenang.
Nggak ada masalah baru.
Tapi ini benar-benar nggak bisa dibiarin.
Mama sama papa masih ingat.
Waktu kita makan siang.
Sama keluarganya Al.
Aku sempat lihat Ricky di situ.
Ternyata dia mantau bukan kita.
Saat itu memang Ricky tiba-tiba muncul.
Nemuin mama sama Keisha waktu di taman.
Mama juga nggak tahu.
Dia munculnya dari mana.
Dan dari sana mama juga jadi cemas.
Kira-kira apa lagi yang akan Ricky lakukan?
Ricky mengambil Keisha di cafe.
Beberapa hari yang lalu kan.
Dan dia juga sempat nelfon aku.
Menurut papa mungkin karena dulu.
Ricky sempat dekat sama Elsa.
Makanya dia berimajinasi seperti ini.
Gimana kalau ternyata.
Kamu gak berpikir bahwa Keisha anaknya Ricky kan?
Habis ini kita langsung ziarah ya.
Ke makam Roy sama papa.
Ya, jangan sampai kesiangan juga ya.
Jessy ikut sekalian.
Aku kayaknya nggak bisa ikut deh.
Soalnya kemarin aku udah pas ke makam papa.
Aku ke makam Tante Sofia juga.
Kalau hari ini aku rencananya.
Mau pamit dulu sama orang rumah aku.
Isi koper lagi.

Jadi kalau aku ikut takutnya.
Nanti malah buru-buru.
Jadi nggak enak suasananya.
Kita juga gak mau kamu jadi terburu buru.
Ntar malah ada yang ketinggalan.
Terus gimana rumah kamu?
Insya Allah aman semua, Tante.
Nanti aku makanya mau pamitan.
Memang takutnya mepet juga sih.
Nanti takutnya terlambat kan.
Emangnya mau ke mana?
Di kamarnya ada koper gede-gede banget.
Tante Jess mau lanjutin sekolah dulu ya di Amerika.
Tante Jess izin pergi ya, sayang.
Oh, sama kayak papa ya, Tante.
Tapi di mana ya Amerika itu?
Papa belum cerita ya sama aku.
Kemarin gak jadi cerita ya, Papa ya?
Oke, Papa tempel ya.
Papa harus ada yang besar nih.
Kotor dong tangan papa atas ya.
Kena tangan kamu yang ini.
Aku cuma gak habis pikir aja kalau.
Apa yang mendasari?
Ricky sampai nekat.
Untuk menculik Keisha itu aja.
Ricky itu sudah berkali-kali.
Mungkin dia juga jadi berpikir bahwa.
Soal itu ke mama.
Dia bilang seperti itu sama mama.
Jadinya ya dia ingin selalu dekat sama Keisha.
Karena dia merasa.
Dengan mimpi-mimpinya itu.
Itu adalah pertanda bahwa Keisha itu memang benar anaknya.
Kamu jangan terpengaruh sama omongannya Ricky.
Ini sebetulnya alasan kenapa papa nggak ngomong.
2 hari yang lalu.
Papa gak mau kamu kepikiran.
Dan akhirnya jadi bumerang buat kamu.
Iya, dan ternyata malah keduluan sama Ricky.
Dia yang duluan ngomong sama kamu kan?
Papa rasa kita harus sepaham.
Untuk urusan ini.
Karena waktu papa ketemu sama Ricky.
Kita harus lapor polisi, Pak.
Papa berharap kita nggak perlu lapor ke polisi untuk masalah ini.
Papa nggak mau urusannya jadi panjang.
Tapi kalau sampai Ricky melakukan hal ini lagi.
Aku sempat terima telepon dari Ricky dengan nomor yang berbeda.
Akan hubungin dia, Pak.
Aku akan peringatin dia untuk menjauhi Keisha.
Mirna, di sini aja temenin Askara ya.
Bantuin Kiki juga ya.
Kita juga gak akan lama kok ya.
Eh, sebentar, sebentar.
Apalagi kenapa? Kenapa?
Ada yang ketinggalan?
Biasalah suka last minute, ketinggalan.
Ya nggak apa-apa buat dibawa aja.
Ya kan nggak ini juga.
Ya pasti kan berdoa dulu.
Udah terserah.
Aduh, gak ngerti lagi deh.
Gak apa-apa biarin.
ya udah kalau gitu jalan dulu ya
Apa ada yang ketinggalan lagi?
Enggak ada.
Potongan video yang tadi yang saya tunjukin ke kamu.
Itu yang bagian.
Untuk netralin aja.
ya enggak ada masalahnya
Yang penting si Nino ngeliat kalau cat itu udah diterima Rena.
Ya udah terserah kamu ya.
Menurut kamu bagus aja, Mas.
Jangan dikasih yang.
Nanti dia iri lagi. Ya. Ayo, ayo, ayo. Ayo jalan. Dikiranya gue
Takut ngadepin orang kayak Al. Gue nggak takut. Gampang aja.
Sama kayak Nino. Step by step, gue akan bikin perhitungan sama si Al.
Pak, ya, saya minta tolong antarkan surat ini ke security yang ada di gerbang itu, Pak.
Oke, baik, Pak.
Bilang buat Aldebaran. Kalau misalnya ditanya dari siapa, bilang aja nama sama alamat pengirimnya ada di dalam surat itu.
Iya, Pak. Mau nyari siapa?
Saya mau mengantarkan surat.
Surat? Surat buat siapa?
Buat Bapak Aldebaran.
Buat Pak Bos, Im. Iya. Iya.
Dari mana, Pak?
Nama dan alamatnya ada di dalam, Pak.
Permisi. Iya. Terima kasih, Pak.
terima kasih pak